Delapan kereta kuda telah disiapkan untuk kirap Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Dari rumah kediaman Presiden Joko Widodo menuju Gedung Graha Sababwana.
Tempat digelarnya akad nikah dan resepsi pada 8 November mendatang.
Pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution tinggal menghitung hari.
Berbagai pihak terlibat untuk mempersiapkan aneka kebutuhan.
Salah satu yang ikut sibuk adalah Anwar Muhtadi.
Warga Laweyan, Solo yang dipercaya sebagai penyedia kereta kuda.
Meski pekerjaan ini sudah hampir selesai.
Anwar Muhtadi tetap memastikan segala perlengkapan kereta kencana.
Khususnya untuk kedua calon mempelai, sempurna.
Kamis 2 November, Anwar memastikan lagi kondisi roda kereta.
alas tempat duduk pengantin, serta tutup kereta kencana.
Dari 8 kereta kuda ini, 2 di antaranya milik Presiden Joko Widodo.
Dan dua lainnya milik pemerintah Kota Solo.
Kahiyang akan menaiki kereta kuda Paulina.
Sementara Presiden Jokowi dan Ibu Iriana menggunakan kereta kuda terbuka berwarna hijau.
Terbiasa dipakai semua betina, jadi tidak geger gitu. Empat kereta kencana akan digunakan untuk rombongan keluarga pengantin wanita.
Dan 4 lainnya untuk keluarga pengantin pria.
Selain di rumah Anwar, saat ini dua kereta kencana telah disiapkan di Loji Gandrung.
Kereta siap untuk dihias dan digunakan pada kirap pengantin Rabu pagi 8 November 2020.